Operasi tempur amfibi merupakan salah satu atraksi yang ditampilkan dalam puncak perayaan ulang tahun ke-72 TNI.
Kado spesial dalam perayaan kali ini adalah kendaraan tempur amfibi yang digunakan untuk memperkuat jajaran TNI Angkatan Darat pun ternyata memang masih baru.
Berikut kita simak liputan Iwan Hermawan, koresponden CNN Indonesia dari Cilegon, Banten.
Sejak pagi hari, para personel TNI Angkatan Darat sudah sibuk mempersiapkan kendaraan tempur mereka.
Ini adalah kendaraan tempur Aris Gator yang belum genap sebulan memperkuat jajaran TNI Angkatan Darat.
Selain kendaraan tempur, tak lupa amunisi senapan mesin berat juga disiapkan.
Usai briefing singkat dan berdoa, para prajurit ini siap bertempur.
Mereka akan melaksanakan operasi amfibi yang digelar.
Digelar dalam rangka perayaan ulang tahun TNI ke-72 di Cilegon, Banten.
Kendaraan tempur Aris Gator ini merupakan salah satu alutsista yang terbaru yang dimiliki oleh TNI Angkatan Darat.
Kelebihan kendaraan tempur ini adalah memiliki kemampuan amfibi.
Dan saat ini saya akan diberi kesempatan untuk mencoba kendaraan tempur ini dalam ajang perayaan ulang tahun TNI.
Yang ke-72.

Aris Gator adalah sebagai kendaraan pengangkut pasukan amfibi.
Kabinnya yang cukup lapang mampu memuat 6 orang prajurit ditambah 3 awak ranpur.
Tank angkut berbobot 13 ton ini mampu berenang dengan stabil dan mencapai kecepatan 6 knot atau 11 km per jam.
Sementara di darat, Aris Gator mampu melaju hingga kecepatan 60 km per jam.
Layaknya kendaraan tempur, tank yang dibeli dari Italia ini dilengkapi dengan senapan mesin berat kaliber
12,7 mm.
Rentetan tembakan senapan mesin berat cukup memekakkan telinga.
Kemampuan amfibi dan tembakan inilah yang dipertontonkan dalam perayaan ulang tahun TNI nanti.
Rencananya, tank Aris Gator akan memperkuat Satuan Infanteri Raider khusus.
Satuan raider khusus ini nantinya akan ditempatkan di wilayah perbatasan yang memiliki banyak pulau.
Sehingga memerlukan kendaraan tempur amfibi.
Iwan Hermawan, Cilegon.